Ini, ya ampun, Mama udah kasih susu, udah ganti pampers. Ya, Ma. Kayaknya dia kangen deh sama Elsa. Ya, Ma, bentar, aku hampir telat ke meeting ini. Ya udah, nanti pulang meeting cepet pulang ya.
Kita bawa Elsa. Ya nanti, Ma. Ya, Ma. Udah sayang, udah sayang. Assalamualaikum, Ma. Ya, waalaikumsalam. Oh, iya, oh.
Kok bisa ya sampai.
Oke Pak, meetingnya masih 15 menit lagi. Nanti saya bisa hubungin ibunya Bapak untuk kirimin.
Sepatunya ke sini. Gimana? Iya, hubungin sekarang ya. Makasih ya. Tapi cocok kok, Pak, kalau ke kantor pakai sepatu.
Kayak gitu, Pak. Ngomong cocok sambil ketawa, ngenyek. Enggak, Pak. Ada peraturan baru loh. Apa tuh, Pak?
Pasal 1 kalau ngetawain bos potong gaji.
Pak, gimana? Filenya ada? Maaf Pak, baru saja saya cek. File yang 2 hari kemarin sudah.
Dihapus. Dihapus? Kok bisa? Saya kurang paham, Pak. Semalam.
Listrik padam dan saya melihat ada bekas congkelan kawat di pintu ruangan manajemen.
Ini siapa yang meninggal ya?
Oh, Pak Anwar, Pak.
Semalam Pak Anwar kecelakaan motor. Motornya nabrak pohon.
Dan dia meninggal di tempat, Pak.

CCTV di Peninsula Park udah dihapus.
Menurut pihak manajemen sih ada yang masuk terus padamin listrik.
Tapi entah kenapa gue curiga.
Ini semua sabotase.
Berkurang satu bukti gue.
Anwar tewas kecelakaan semalam, Pak.
Angga barusan ngasih tahu.
Kalau CCTV di apartemen Peninsula Park.
Itu dihapus.
2 hari yang lalu.
Ada yang sengaja madamin listrik.
Terus Randy juga bilang Anwar baru meninggal.
Ini udah jelas-jelas ulahnya Om Irfan nih.
Dia sengaja ngilangin barang bukti supaya.
Tenang, tenang, tenang.
Kita akan cari cara untuk menangkap Om Irfan.
Kamu ingat dulu kan?
Aku gak punya bukti apa-apa loh.
Tapi pas kita cari bareng-bareng.
Akhirnya ada Pak Sodikin, ada Olive, ada Catherine.
Yang ngasih bukti.
Kita pasti akan nemuin cara, Mas.
Walaupun buktinya sudah kekubur.
Tapi kebenaran gak akan pernah hilang, Mas.
pergilah ke presiden yusof ustadzaga
Kita semangatin mama.
Ini kita nggak perlu harus cerita.
Jangan sampai mama kepikiran.
Papa akan selalu ada buat Jesse.
Kita kantor polisi ya.
Kita penuhin surat panggilan itu.
Papa tunggu di bawah ya.
Aku siap-siap dulu ya, Pa.
Tolong kamu harus percaya sama saya.
Karena saya nggak ada maksud apa pun.
Dan saya tidak menyuruh Dennis untuk melakukan.
Suatu hal lebih dari apa yang saya minta.
Saya cuma menyuruh dia untuk menyelidiki kamu.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.
Rosa.
jangan sampai puder
Sangat seperti yang.
Halo? Bos.
Ini nomor aja.
Yang saya beli. Tugas dari bos sudah saya kerjakan.
Oke, bagus. Kamu di mana sekarang?
Sementara saya on the way Pangandaran.
Untuk sementara saya di sana.
Kalau bos butuh bantuan saya, bisa telepon ke nomor ini aja.
Kamu tidak ada seujung kukunya dengan saya.
Permisi, Pak. Ada tamu yang menunggu di bawah.
Namanya Pak Surya, Pak.
Dia sudah menunggu di ruang tamu ya, Pak.
Mas Surya, ada apa dia datang ke sini?